Saudara, Panitia Kerja atau Panja DPR hari ini melanjutkan rapat penyusunan draft RUU Kementerian Negara mengenai jumlah kementerian.
Pembahasan ditargetkan selesai sebelum 12 Juli.
Ketua Badan Legislasi DPR Supratman Andi Agtas mengatakan agenda pembahasan berfokus pada penghilangan jumlah 34 kementerian dalam pasal 15 Undang-Undang Kementerian Negara.
Supratman menambahkan dihapusnya angka 34 untuk jumlah kementerian tidak bisa dipastikan angkanya atau berkurang atau bahkan bertambah.
Dalam draft terbaru, tim ahli Baleg mengusulkan agar jumlah kementerian ditetapkan sesuai dengan kebutuhan presiden.
Karena ini adalah berdasarkan permintaan kemarin beberapa anggota dan bahannya sudah kita bagikan.
Dan juga kemarin didukung oleh pendapat kawan-kawan bahwa kita dalam sistem presidensil.
Kita serahkan sepenuhnya kepada presiden yang untuk menentukan jumlah kementerian yang dibutuhkan.
Walaupun begitu kan kita memberikan penegasan bahwa jumlah kementerian itu tetap harus memperhatikan dari sisi efisiensi dan efektivitas.
Jadi dua-duanya tetap harus kita lakukan.